Kayaknya nih ada yang sebentar lagi bakal lebih terkenal dari Rizky Hanggono nih.
Ah, enggak kok, enggak.
Enak betul ya pacaran, duh, jadi ingat masa muda.

Dia bakal jadi artis besar.
Kamu cantik juga.
Hei, artisnya di sini.
Hari gini kamu masih
Ngomongin cinta. Emang kamu pikir kenyang apa makan cinta?
Apalagi yang kamu harapin dari aku?
Aku udah kasih semuanya buat kamu.
Mobil tabunganku habis semua demi kamu.
Acting kamu luar biasa, Yulia.
Luar.
Gini Yulia, saya ada proyek baru.
Judulnya Hantu Belau.
Saya rasa kamu cocok jadi peran utamanya.
Jadi hantu blaunya, Pak.
Oke, biar Astrada saya saja yang ngontek kamu.
Boleh, Pak, boleh, boleh, boleh.
Oke, thank you.
Nomor saya Bang udah tahu, Bang.
Oke. Terima kasih, Bang.
Hatiku. Mas, aduh, bentar.
Kayaknya nih bakal ada yang jadi calon artis terkenal nih.
Siapa yang bakal jadi artis terkenal?
Ya, tapi beneran kok.
Enggak lah, orang acting aku biasa-biasa aja.
Kan aku pemain baru.
Ya, bagus.
Mungkin.

Tunggu.
Iki rumahnya pacarnya Yulia.
Ya pakai tangga toh, Pak.
Ah, itu luas.
Oh, kandang kambing.
Masuk rumah anakku.
Anake mul.
Ngapain mereka rame-rame di rumah cowok gue?
Apa?
Sini? Kalian siapa sih? Kalian siapa? Mau ngapain di sini? Ketemu anakku sama mantu. Iya, kamu tuh siapa?
mau ngapain di sini
Sopo?
Betul alamatnya sini. Dia naik Pak Imi.
Alah.
Loh, iya.
Udah deh, pergi, pergi deh. Bikin pusing aja.
Pergi, pergi.
Eh, mana ada?
Kamu tamu, saya tamu kok diusir.
Pak, ini pintunya kebuka, kita buka aja. Lah,
Masuk, masuk.
Gak ada yang boleh masuk.
Apaan sih ini?
Iki apa, Pak? Waduh.
Kok gede, Pak?
Iya ya. Ya ampun, ya Gusti, ya Rasul, ya.
Balai rakyat.
Gede banget ya, Pak E.
Jangan ya, Pak.
Mana, mana?
Ini rumah anakku.
Iki bapake.
Kiểu mày bay.
Awas. Udah, pulang, pulang.
Bikin badan gue kotor, bau.
Salah apa ini rumahnya?
Bukan ini lupa. Bukan artis yang ganteng itu.
Alah, pembantu Jakarta itu lebih kejam dari majikan. Terus kita pulang, Bang.
Jauh lah berangkat.
Diongkosin makan nambah protes.
Ya terus kita piye toh, Pak? Kita pulang.
Itu ada mobil, Pak. Sekarang ku.
Loh, Simbo, Bapak.
Yeay, akhirnya kita bisa ketemu di Jakarta.
Tapi pada ngapain sih?
Di sini?
Anak gede, anak gede.
Nah, Rizky kenalin yang di situ.
Kalau yang di sebelah sana itu bapakku.
Nah, yang rame-rame itu adalah tim sirkus dari kampung.
Masih pada kumpul sih?
Anakku kok pergi?
Jadi mereka ini orang tua kamu.
Justru lo yang gak pantas ada di rumah gue.
Kok kamu malah ngebelain dia sih, bukan ngebelain aku?
Lo cuma manfaatin gua doang biar lo terkenal padahal lo pacaran sama cowok lain di belakang gua.
kalau gue pantes ya bu

bunga kamu pantes
bunga kamu pantes
bunga kamu pantes
si suasana besar anjing
Makasih, sama-sama. Kayaknya.
Betul ya, pacaran. Duh.
Ini kalau boleh Bapak usul ya.
Bapak taruh lele ya.
Bapak, jangan kayak
Ya, namanya usul.
Nih, tenang ya, bentar lagi Julia mau jadi artis terkenal.
Ntar Julia bikinin kolam renang.
Meter, gak masalah.
Emang aku mesti.
Yang kamu kasih deh ke aku.
Telah lahir ke dunia.
Dengan selamat, sehat, dan sejahtera.